Bagi Anda penggemar mozzarella, di Jakarta ada beberapa tempat makan yang menawarkan kuliner dengan isian dan balutan keju ini.
Yang pertama, ada bakso isi mozzarella warna-warni alias rainbow yang ada di salah satu kedai di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Mozzarella warna-warni ini dimasukkan di tengah adonan bakso.
Ini isinya mozzarella ya, jadi dagingnya harus lebih tebal supaya pada saat proses perebusan ini mozzarellanya nggak bocor ya.
Ada yang lain lagi nih, bakso isi mozzarella lapis emas. Wah, mewah banget sepertinya ya.
Kalau bakso yang satu ini diberi tambahan daging cincang supaya rasanya lebih gurih.
Oh ya, lapisan emas yang digunakan ini food grade ya.
Alias aman untuk dikonsumsi.
Selanjutnya, tinggal rebus deh baksonya.
Begitu baksonya dibelah, keju mozzarellanya langsung meleleh.
Tak hanya bakso, ada juga nih kreasi kuliner cakwe mozzarella yang dijual di kawasan Tomang, Jakarta Barat.
Adonan cakwe dari terigu dan telur diratakan.
Lalu diisi dengan keju mozzarella dan digulung seperti ini.
Minyak untuk menggorengnya harus benar-benar panas ya, supaya adonannya mengembang sempurna.
Kalau mau kejunya mulur memanjang, cakwe harus dimakan pas lagi hangat-hangatnya ya.
Dibandingkan keju parmesan dan cheddar, mozzarella punya kandungan natrium yang paling rendah.
Sementara parmesan merupakan jenis keju yang paling tinggi kandungan protein, mineral, dan natriumnya.
Nah, ini paling tinggi memang proteinnya.
Tapi proteinnya tinggi, mineralnya juga ikutan tinggi termasuk natrium.
Sehingga pada orang-orang yang beresiko tekanan darah tinggi tentu tidak dianjurkan untuk mengkonsumsi parmesan dalam jumlah yang besar.
Nah, di bawahnya parmesan itu kita kenal keju cheddar.
Kalau keju cheddar dari teksturnya itu dia lebih lembut dari parmesan ini tadi.
Dan dia biasanya dipakai bentuknya sebagai slice, jadi lembaran-lembaran.
Nah, keju ini proteinnya lebih rendah dari parmesan.
Natriumnya juga lebih rendah, kalsiumnya juga lebih rendah.
Jadi dia berada di tengah-tengah nih.
Kalau yang paling rendah natriumnya itu pada keju mozzarella tadi.
Nah, mozzarella ini keju yang bisa dicairkan.
Jadi kalau dia dicairkan dia tetap elastis.
Terkait pernyataan keju bisa membuat gemuk,
Rita menjelaskan bahwa keju memang memiliki kalori tinggi karena kandungan lemak dari susu dan protein yang banyak.
Yang terpenting, bijak mengonsumsi makanan dengan makan secukupnya.
Adalah kunci agar makanan yang kita santap bisa memberikan manfaat baik bagi tubuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.